Ya Alfian, kita akan langsung berbincang dengan anggota DPR RI termuda dari Partai Nasdem yang berusia 23 tahun.
Saya sudah membuat profilnya yang tadi juga ikut memimpin sidang sebagai pimpinan sidang sementara.
Saat ini saya sudah bersama dengan Hillary Brigita Lasut.
Hillary tadi gimana, sudah bisa memimpin sidang dan nanti malam juga akan menjadi pimpinan sidang sementara.
Karena kan nanti malam akan ada pelantikan pimpinan DPR dan juga MPR.
Suatu kehormatan besar buat saya karena bisa setidak-tidaknya mewakili anak-anak muda.
Dan bisa berdiri di satu forum yang se-complicated dan sekelas DPR ya.
Dan mungkin pelantikan tadi mengingatkan saya juga kepada semua anggota DPR.
Bahwa ketika kita dilantik sepertinya semangat idealisme dan semangat kita akan membuat perubahan itu masih kuat.
Dan saya berharap semangat yang saya lihat tadi di wajah-wajah teman-teman ketika dilantik.
Wajah-wajah yang ingin cepat-cepat membuat perubahan buat Indonesia.
Saya berharap ini boleh terus bertahan sampai 5 tahun ke depan dan tidak diambang arus-arus korupsi.
Oke, kita mau tanya-tanya dulu nih soal outfit, kayaknya udah maksimal banget.
Kita lihat kebayanya, kainnya di bawah kain dari Sulawesi Utara ya.
Ya, ini kain bentenan Sulawesi Utara dengan motif kebayanya itu kelapa.
Karena memang komoditi utama di Sulawesi Utara adalah kelapa.
Dan kebayanya warna biru dan kuning ya karena memang saya.
Dari Partai Nasdem, jadi pasti kombinasinya sesuai identitas partai.
Oke, Hillary, kan sebetulnya banyak yang bertanya anak umur 23 tahun itu bisa apa?
Menjadi anggota DPR termuda, tantangannya apa yang paling berat?
Dan bagaimana mematahkan stigma publik terhadap usia kamu yang terlalu muda?
Seperti yang saya sering sampaikan di depan masyarakat ya, bahwa tidak ada pilihan lain.
Sebagai seorang anak muda untuk membuktikan kepada masyarakat bahwa kami mampu dan kami bisa karena kami mau.
Dan pada dasarnya kita harus membuktikan bahwa kita ini datang dengan politik gagasan.
Tidak hanya dengan politik uang, politik identitas, dan upaya-upaya lainnya untuk mengambil keuntungan.
Anak-anak muda ini masih idealis, anak-anak muda masih punya tenaga dan banyak semangat untuk bisa berbuat lebih buat Indonesia.
Dan saya berharap masyarakat boleh sedikit membuka pikiran dan membuka hati untuk memberikan kami kesempatan.
Boleh memberikan harapan buat masyarakat akan perubahan dan warna baru di parlemen.
Oke, tadi kan di dalam juga kita lihat ya dan juga kita dengar bahwa anggota DPR periode 2019-2024 berjanji akan menjalankan amanat rakyat.
Tapi kan kita tahu juga bahwa yang kemarin-kemarin juga berjanji. Kemudian apa bedanya janji yang anggota lama, kemudian anggota baru, apa perbedaannya?
Ya, mungkin karena kita melihat kondisi yang di Indonesia saat ini, polemik yang terjadi membuat anggota-anggota Dewan periode ini memiliki tugas dan tanggung jawab yang berkali-kali lebih besar.
Ketika kami dilantik, kemarin saja mau gladi bersih itu dibatalkan karena adanya demo.
Sehingga harusnya ini menjadi satu pesan kepada setiap anggota dewan bahwa Indonesia sekarang sedang membutuhkan anak-anak bangsa.
Yang benar-benar punya hati untuk melakukan.
Dan perubahan di Indonesia, dan bukan hanya sekedar mencari keuntungan atau bahkan sekedar ngomong-ngomong di media saja tanpa ada isinya dan mengkritik tanpa ada solusi yang konkret gitu ya.
Jadi kami berharap pelajaran-pelajaran ini membuat kami berbeda dengan mereka, dengan anggota-anggota Dewan periode sebelumnya, dan membuat kami jauh lebih menyadari posisi dan pentingnya keberadaan kami saat ini.
Oke, program-program kamu kalau kita lihat di media sosial kan ada sahabat media Hillary, kemudian kamu juga berencana bikin vlog. Apa sebetulnya tujuannya? Apa yang ingin ditunjukkan gitu?
Sebenarnya satu sih.
Saya ingin setidak-tidaknya meyakinkan masyarakat bahwa ada harapan untuk meningkatkan citra DPR itu sendiri.
Karena seperti yang kita lihat memang rendahnya citra DPR, rendahnya kepercayaan masyarakat kepada wakil rakyat membuat masyarakat itu sepertinya mudah sekali terprovokasi.
Dan ini bisa menjadi hal yang ditumpuk-tumpuk dan suatu hari bisa kemudian menyebabkan perpecahan buat Indonesia yang selama ini kita jaga dan susah payah.
Dan itulah yang ingin saya ciptakan.
Setidak-tidaknya kita bisa mulai dari transparansi.
Menciptakan hubungan yang transparan antara konstituen wakil rakyat dengan.
Dengan setidaknya pemerintah yang ada di sekeliling kita ya.
Jadi kalau ada hubungan yang terjalin yang baik antara tiga komponen ini, seharusnya Indonesia bisa mengarah ke arah yang lebih baik setiap hari.
Oke, nah kamu udah tahu pengen di komisi berapa dan udah ada keputusan mungkin dari fraksi.
Kamu akan ditempatkan di komisi berapa?
Di Komisi 3 sesuai ke latar belakang ilmu, karena memang partai mengetahui jelas bahwa saya sejak dari S1, S2 sampai ke sekarang ambil S3.
Mendalami pemberantasan tindak pidana korupsi.
Dan mereka sangat mengharapkan saya bisa berbuat.
Banyak dan membuat gebrakan di Komisi 3.
Oke, terima kasih karena pelantikan hari ini dikawal oleh ribuan mahasiswa yang lagi demonstrasi.
Dan Komisi 3 juga banyak mendapatkan sorotan karena banyak rancangan undang-undang yang kontroversial kemarin.
Kita harap kamu menjadi pembeda dibandingkan dengan para pendahulu yang sebelumnya.
Terima kasih sekali Hillary atas waktunya terhadap CNN Indonesia.
Dan demikian perbincangan saya dengan anggota DPR termuda sekaligus pimpinan sidang pada hari ini, Hillary Brigita Lasut.